Ya, terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show. Sebelum saya ke mahasiswa, saya
Ke Mas Yoga. Mas Yoga, ini kalau tadi P3 istiqomah kalau misalnya pemain naturalisasi.
Ataupun tokoh naturalisasinya Pak Sandiaga Uno tidak dipilih oleh Mas Ganjar sebagai
Cawapres, maka P3 akan tetap mendukung Mas Ganjar Pranowo. Kalau
Misalnya dari PAN bagaimana? Nah, ini sudah ada koalisi Indonesia Bersatu, ya kan. Kemudian P3 memutuskan.
Secara independen untuk bekerja sama mengusung Mas Ganjar Pranowo. Jadi yang belum menentukan.
Pilihan adalah PAN dan Golkar. Kalau misalkan nanti.
PAN dan Golkar bersama sama dengan P3 mendukung Mas Ganjar Pranowo, maka KIB akan bersatu bersama sama.
Kalau misalnya Pak Erick Thohir nggak jadi cawapresnya Mas Ganjar. Ini bicara soal partai ya.
Iya, kan sama aja katanya PAN sama Erick Thohir udah satu darah. Ya kan? Kalau soal cawapres, nah itu nanti akan.
Diputuskan secara kolektif, kolegial, musyawarah, dan bergotong royong. Tapi saya mau tanya, Pak Erick Thohir cawapres PAN itu
Harga mati apa enggak sih? Loh, kita ini Satu lagi ini, satu lagi. Atau ketua umum Anda juga bisa sebenarnya jadi cawapres? Ini Coba dijawab dulu itu.
Satu lagi. Ini nanya loncat-loncat. Kalau kemudian yang kedua, kalau kemudian Golkar dan PAN tidak
Bersama dengan P3, maka KIB tinggal pusara, tidak bersama-sama lagi. Gitu loh. Jadi kan begitu.
Posisinya. Jadi jelas ya posisinya ya soal partai. Kemudian kita memperjuangkan Mas Erick Thohir untuk menjadi cawapres.
Itu harga mati nggak? Itu mau harga mati boleh, harga hidup juga boleh ya. Jadi kita maksudnya syarat berkoalisi.
Dengan PAN itu Kita akan berjuang terus untuk memperjuangkan Mas Erick Thohir menjadi.
Cawapres, ya kan. Nah, karena PAN itu tidak bisa untuk memutuskan sendirian, maka keputusan akan.
Diambil secara kolektif dengan partai partai yang satu koalisi atau satu kerjasama. Nah, apa pun keputusan itu.
Pan akan meyakini bahwa itu adalah keputusan yang terbaik yang akan dapat memenangkan pertarungan.
Di Pilpres 2024. Oke. Posisinya gitu lah. Ya, posisinya begitu ya. Kapan kira-kira akan mengumumkan pilihannya? Dalam beberapa pekan.
Ke depan lah. Dalam beberapa ya, karena pintu KPU itu akan dibuka tanggal 19 Oktober 2023. Jadi masih sangat Masih sangat. bulan lagi.
Dinamis, nak, ini nak, masih sangat dinamis dan segala.
Proses politik akan terjadi apakah nanti untuk pilpresnya bisa dua pasang, tiga pasang, empat pasang.
Empat pasang siap ya pasang. Siap. Pak Erick Thohir ya. Oke, dengan Golkar mungkin. Oke, karena yang kita dengar begitu.
Saya ke teman-teman mahasiswa. Rizal dulu ya. Oh, Reza dulu, silakan Reza.
Baik, apakah terdengar Mbak Rifana? Silakan, silakan. Baik, sebelumnya terima kasih telah
Diizinkan untuk menanggapi, pertama saya akan menanggapi terlebih dahulu. Menurut saya
Pandangan politik saat ini adalah sangat dinamis, yang mana hal-hal satu dan lainnya itu bisa berubah.
Dengan sangat tiba-tiba seperti yang tadi disebutkan sebelumnya. Dan yang saya lihat juga tiap-tiap apa
Namanya, partai politik melakukan strategi-strategi ataupun calon-calon melakukan strategi-strategi.
Yang mana strategi itu digunakan untuk mencari posisi dan peluang untuk menang karena tadi dari PAN.
Bahwasannya tidak mau kalah di kemudian hari. Oke, terus nantinya juga perkawinan partai politik melahirkan koalisi-koalisi.
Dan kepentingan-kepentingan dari kontrak politik itu sendiri. Jadi pertanyaan saya simpel, Mbak.
Pertanyaan saya adalah hal apa yang bisa kita berikan ataupun calon-calon berikan kepada
Kita pemilih-pemilih muda nantinya bahwasannya mereka adalah keputusan-keputusan yang mereka
Buat berpihak kepada rakyat, bukan kepada kontrak politik ataupun kepentingan pribadinya. Ini bagus Oke, terima kasih. Itu saja, Mbak.
Ada satu lagi? Oke, izin masuk, Kak. Selamat malam. Silakan. Apa terdengar? Selamat malam, langsung saja saya
Hanya ingin menambahkan dan mempertegas bahwasanya pemilu merupakan kesempatan untuk melihat arah.
Perjuangan bangsa, bukan tentang meneruskan atau tidaknya suatu program kerja. Apalagi harus
Menyesuaikan selera dan restu daripada Presiden Joko Widodo. Lalu yang saya ingin tanyakan, bagaimana variabel endorsement daripada Presiden Joko Widodo dapat
Mempengaruhi peluang bakal calon menjadi cawapres Ganjar? Sekian, terima kasih. Bagus sekali nih pertanyaan-pertanyaannya.
Ya, silahkan dari Pak Amir dulu. Pak Amir, apa yang ditawarkan oleh Pak Sandiaga Uno kepada pemilih
Muda dan bagaimana efek endorsementnya Pak Jokowi terhadap cawapresnya Mas Ganjar nanti gitu. Ini.
Yang pertama terkait dengan tawaran ya. Kalau tawaran kan apa pun, siapa pun calon presiden.
Siapa pun wakil presidennya pasti tujuannya adalah untuk kesejahteraan masyarakat, kesejahteraan rakyat kita. Nah, saya kira.
Sandi sebagai Menteri Ekonomi Kreatif ya, Pariwisata dan Ekonomi Kreatif selama ini sudah berbuat.
Banyak untuk misalnya mengurangi tingkat pengangguran ya. Setelah kemarin ada pandemi kemudian.
Pak Sandi bekerja secara maksimal dan akhirnya bisa membuka ruang untuk tenaga kerja baru sampai 2,5.
Juta untuk tahun 2022 kemarin. Nah, ini tentu menjadi bagian dari upaya untuk membuat bagaimana.
Teman-teman mahasiswa sekarang ini.
Bisa setelah lulus dan lain-lain itu bisa membuka apa, mendapatkan kesempatan kerja yang luas.
Pasti itu tujuannya. Jadi saya kira kalau kita cerita Pak Sandi kenapa kami tawarkan ke Pak Ganjar.
Karena memang melihat kinerja yang ada selama ini untuk itu. Kemudian kalau kita cerita dengan endorse.
Dari Pak Jokowi, saya kira endorse-nya bukan perorangan, tapi program. Selama ini saya kira.
Pak Jokowi mengatakan bahwa ini harus berkelanjutan. Pembangunan ini tidak boleh kembali dari nol gitu.
Apa pun yang kita lakukan ini harus berlanjut. Jangan ganti presiden, ganti pemimpin, ganti program.
Kembali dari nol. Kata Presiden, jangan seperti pom bensin. Meteran SPBU. Nol, Pak, ya. Artinya kita ingin apa yang
Sudah dilakukan oleh Pak Jokowi ini kemudian dilanjutkan oleh siapa pun presidennya. Jadi.
Itu yang di-endorse oleh Pak Jokowi, bukan siapa orangnya. Saya kira seperti itu yang kita tangkap selama
Ini gitu. Ya, tapi kan yang diusung oleh koalisi perubahan.

Melanjutkan apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi, itu yang dibilang meteran PSPBU maksudnya.
Saya juga belum tentu, itu belum tentu.
Kan yang namanya Yang namanya mencari apa simpati ya bisa saja itu sampaikan, tapi setelah itu dilanjutkan saya kira itu bisa saja terjadi. Ya kan calonnya cuma tiga. Oke.
Silakan Bang Eriko menjawab tadi pertanyaan teman-teman mahasiswa.
Terima kasih adik-adik mahasiswa, kami memahami betul.
Karena begini, ada kritik otokritik Mbak Rifana dan kita semua adik-adik mahasiswa bahwa partai tidak bisa menyiapkan kadernya.
Nah, ini kami menjawabnya dengan Pak Jokowi sebagai kader yang katakan sudah menjalani pemerintahan dan menurut kami berhasil.
Dan ini tentu harus diteruskan.
Tidak boleh ini kemudian menjadi seperti tadi dalam istilah kembali menjadi nol.
Bahwa ada yang masih kurang, ada yang belum sempurna, yes.
Nah, tentu pemerintahan yang baru nanti.
Yang kami berharap Mas Ganjar bisa meneruskan ini dan memperbaiki yang masih kurang.
Dan juga apa?
Memenuhi keinginan yang disampaikan oleh adik-adik tadi.
Bagaimanapun ini kan dari Gen Y dan Gen Z.
Mas Ganjar berkomunikasi dengan Gen Y dan Gen Z.
Kami juga memahami apa yang diinginkan oleh Gen Z.
Gen Z ini pertama itu, Mbak, berdasarkan hasil survei, menginginkan pemerintahan yang bersih.
Yang kedua, mereka menginginkan adanya energi baru dan terbarukan.
Yang ketiga proses ekonomi.
Nanti generasi baru ini, bonus demografi ini harus juga dapat memaksimalkan hasilnya nanti.
Pada saat mereka sudah memenuhi usia itu.
Nah, kenapa perlu endorsement dari Pak Jokowi?
Karena memang harus diakui.
Ini hasil survei, bukan sekedar kita menyampaikan begitu saja.
Persen puas.
Dan ini belum pernah setinggi itu, Mbak Rifana.
Di sejarah Indonesia maupun sejarah dunia.
Nah, ini yang tentunya diharapkan bisa diteruskan, dilanjutkan, dan diperbaiki.
Mana yang masih kurang di dalam proses pembangunan jangka panjang.
Untuk menuju apa?
indonesia mas tahun dua ribu empat puluh lima
Oke, silakan Bang Benny.
Baik, dua hal ya.
Satu hal tadi soal koalisi perubahan dan perbaikan.
Ada salah kaprah.
Seolah olah kalau koalisi perubahan dan perbaikan itu.
Tidak akan melanjutkan.
Menghapus bahwa tidak akan melanjutkan.
Di dalam koalisi perubahan dan perbaikan, jelaslah tentu yang bagus kita akan teruskan.
Bahkan kita lebih perbanyak lagi, kita tingkatkan lagi kualitasnya.
Dan tentu yang kurang baik kita koreksi.
Itu substansi prinsip perubahan dan perbaikan.
Tidak mungkin membuat semuanya nol.
Yang baik, tapi kan harus diakui juga bahwa.
Adalah yang belum baik.
Adalah yang belum diselesaikan.
Jadi ada seolah-olah kalau kita mengatakan pro perubahan dan perbaikan maka menihilkan semua.
Apa yang telah dilakukan oleh Presiden.
Jokowi selama ini.
Kemudian yang kedua soal endorsement.
Sah sah aja kalau Pak Jokowi, presiden kita, mengendorse tokoh tertentu untuk menjadi calon presiden atau calon wakil presiden.
Itu hak subjektif beliau.
Yang kita persoalkan dan menurut saya sih teman teman juga setuju.
Ketika dia mengendorse seseorang itu atau mengendorse partai politik.
Jangan pernah menggunakan kekuasaannya untuk menghalang halangi kontestasi ini.
Presiden meskipun punya hak subjektif tadi mengendorse, tidak boleh membatasi.
Misalnya, wah harus hanya dua pasangan calon.
Yang lain-lainnya diamputasi.
Itu kan yang tidak boleh.
Tidak boleh ada partai politik.
Di luar dua yang ada ini.
Kalau ada ya diancam lah.
Apalah segala macam kan.
Itu yang nggak boleh.
Jadi silakan ada endorse ya.
Jadi jangan abusing kekuasaan untuk membatasi, menghalang-halangi tokoh yang lain.
Yang dia tidak ingin untuk maju.
Tidak. Bahkan menurut saya Presiden Jokowi harus menciptakan situasi yang kondusif.
Supaya semakin banyak calon yang maju.
Kalau bisa tadi empat paslon lebih bagus lagi.
Itu tadi harapannya teman-teman mahasiswa.
Semakin banyak pilihan semakin baik.
Terbukanya bursa cawapresnya Mas Ganjar ini semakin banyak nama gitu ya yang muncul.
Ini akan mengubah peta koalisi nanti di 2024.
ini nggak akan seperti yang sekarang
Malah bisa nanti berubah-berubah begitu?
Ya, peta koalisi saya pikir akan terus berkembang.
Seiring dengan dinamika politik yang ada.
Tetapi pada saat yang sama kalau misalnya kita cermati.
Saya masuk ke pertanyaan Mbak Nana tadi ke Bang Yuriko yang pertama tadi.
Apakah kemudian nama misalnya Pak Sandi atau Pak Erik.
Memungkinkan untuk dikonsider lebih serius oleh PDIP.
Karakter dari model pendekatan dan juga kepemimpinan di internal PDIP.
Cenderung menghendaki satu proses kerjasama yang memang.
Apa ya, memiliki kesan ideologis.
Memiliki parameter yang jelas di dalam konteks ideologis.
Dan kemudian mencoba untuk menegasikan praktik transaksional.
Meskipun tentu ada proses negosiasi, kompromi itu pasti dalam politik hal biasa.
Tetapi misal dalam konteks ini.
Yang kemudian perlu diantisipasi oleh Bang Viva.
Ketika kemudian PAN secara terbuka menawarkan Pak Erick kepada Pak Prabowo.
Di saat yang sama juga menawarkan nama yang sama kepada Pak Ganjar.
Dalam konteks ini PDIP.
Dalam konteks ini saya mencermati bahwa potensi kemungkinan Bu Mega.
Akan memunculkan semacam resistensi.
Kalau misal tadi dibahasakan resistensi.
Alangkah lebih memudahkan dan juga apa yang dilakukan oleh Pak Sandi lewat P3.
Rasanya itu relatif.
Mengikuti ritme dan juga tradisi pemikiran dari lingkungan di sekitar Bu Mega.
Di mana kemudian Bu Mega tidak ingin didikte.
Tidak ingin diintervensi.
Silahkan masuk secara natural.
Dan itu akan relatif memungkinkan untuk dikonsider lebih lanjut.
Tetapi terkait dengan konteks ini.
Ketika kemudian Mbak Puan kemarin dengan Mas Ahy bertemu.
Rasanya ini juga menciptakan satu impact.
Dorongan, ada political pressure di internal koalisi perubahan.
Diakui atau tidak, rasanya ini akan terjadi proses percepatan.
Di mana Anies akan mendeklarasikan cawapresnya.
Dan besar kemungkinan salah satu nama yang diperhitungkan adalah AHY, ketum dari Demokrat.
Jadi di level ini dinamika akan terus berkembang.
Oke, jadi kita lihat nanti bagaimana konstelasi politiknya.
Dan setelah ini kita akan sama-sama menyaksikan penampilan dari teman-teman Komisi.co soal war ticket.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.